Kelompok Santoso tidak hanya bersembunyi di hutan belantara, mereka sempat masuk ke permukiman warga.
Mereka juga sempat merekam berbagai aktivitas dan berpesan ke masyarakat yang mereka temui.
Agar tidak melaporkan kemunculan mereka ke polisi.
Nah, video berikut ini bersumber dari tim Satgas Tinombala.
Demi keselamatan warga, kami samarkan identitas mereka.
Video ini direkam pada bulan April 2015.
Dalam satu hari, kelompok Santoso menemui masyarakat sekitar Gunung Biru, Taman JK.
Satu video menyebutkan kala itu mereka berada di Desa Cenrana.
Kelompok Santoso juga berpesan pada masyarakat yang mereka temui.
Agar tidak melaporkan ke polisi jika melihat kelompok ini.
Dalam video ini juga teridentifikasi wajah menyerupai Farel alias Abi Farel.
Yang masuk daftar pencarian orang.
Kalau ada orang yang seperti Brimob atau TNI yang naik, tanya tentang keberadaan kami, Bapak jangan kasih tahu.
Kami ke mana? Begitu. Ya. Bilang saja, oh, saya tidak tahu di mana mereka tempat tinggalnya. Begitu. Kalau Bapak kasih tahu, seperti yang saya bilang tadi.
Banyak maaf, jangan salahkan kami.
Karena kami sudah berikan peringatan kepada Bapak. Iya.
Jadi kami datang di sini bukan cuma sekedar Bapak.
Jadi mulai dari atas di sana.
Semua masyarakat di kebun ini kami datangi.
Jadi selama ini kan ada isu dari bahwa.
Anggotanya Santoso itu menembak sembarangan orang.
Mungkin timbul pertanyaan dari benak Bapak.
Kenapa kita tembak bersama orang teman JK?
Karena mungkin Bapak tahu bahwa.
Pacama itu adalah kaki tangannya dari
Densus 88, Brimob, dan TNI.